Meski dijaga oleh TNI Polri, puluhan orang yang diduga berasal dari keluarga korban penusukan.
Yang terjadi pada Minggu malam nekat merusak dan menghancurkan rumah terduga pelaku. Dengan
Membawa senjata tajam dan batu, massa mengamuk dan merusak rumah terduga pelaku di Kampung.
Cibangbara, Desa Neglasari, Kecamatan Nyalindung, Kabupaten Sukabumi pada Selasa siang. Para pelaku
Yang diduga berasal dari keluarga korban ini merusak rumah dan warung milik orang tua terduga.
Pelaku. Pada Selasa malam, puluhan personel Polres Sukabumi terlihat berjaga di sekitar rumah dan
Warung yang dirusak oleh massa. Dari keterangan kepolisian, rumah dan warung yang dirusak merupakan
Milik orang tua terduga pelaku yang melakukan penusukan. Polisi telah mengidentifikasi para
Pelaku dan langsung mengamankan para pelaku pengerusakan. Hingga Selasa malam, puluhan polisi
Masih berjaga di lokasi kejadian.
Lalu ke depannya apa yang dilakukan polisi, Bang? Proses? Pada saat kejadian kami ada.
Tidak terjadi tindak pidana yang lain seperti pembakaran.
Kejadian penusukan ini terjadi pada Minggu malam. Korban Warta, 51 tahun.
Ditemukan bersimbah darah setelah ditusuk di bagian leher oleh pelaku usai pulang nonton.
Dangdutan yang berjarak 500 meter dari rumahnya. Kini pelaku masih dikejar polisi. Ahmad Fikri, Sukabumi,